Ya, Indonesia ini merupakan sebuah negara yang kaya akan tradisi dan juga budaya ya.
Seperti yang satu ini, di mana masyarakat Minang memiliki banyak budaya dan juga kearifan lokal.
Salah satunya adalah lubuk ikan larangan.
Ikan larangan menjadi sebuah mitologi tentang ikan yang dilarang untuk ditangkap, dipancing, dan juga dimakan.
Yang melanggar dipercaya akan mendapat bala karena ikan sudah dimantra.
Ikan larangan baru bisa dimanfaatkan melalui sebuah agenda dan ritual khusus.
Nah, mau lihat seperti apa? Ini liputannya.
Salah satu lokasi ikan larangan berada di aliran Sungai Batang Saman, Nagari Aigadang, Kecamatan Pasaman, Kabupaten Pasaman Barat.
Sejak setahun lalu, ikan yang hidup di aliran sekitar 1 km aliran sungai ini dikunci dengan mantra khusus.
Tidak ada yang berani untuk menangkap ikan yang ada di sini karena takut akan mendapat bala.
Mereka cenderung menunggu saat-saat acara panen atau membuka ikan larangan tiba.
Dan awal pekan ini panen itu berlangsung.
Warga yang sudah memenuhi pinggir sungai langsung menyerbu masuk sungai.
Begitu petugas pawang menghanyutkan kardus berisi kemenyan yang dibakar.
Dalam waktu singkat, sudah banyak yang mendapatkan hasil.
Warga yang ikut kegiatan ini bukan hanya dari penduduk lokal, melainkan juga dari daerah tetangga.
Ini sepertinya banyak dapat tangkapannya.
Ya, mudah-mudahan begitulah, Pak, ya. Ya.
Karena ikan larangannya cukup bagus nampaknya.
Ini rencana nanti hasilnya?
Ya, sebagian dijual, nah, sebagian lagi ya dikonsumsi sendiri, Pak.
Untuk bisa ikut serta dan mengambil ikan sebanyak-banyaknya, para peserta diwajibkan membayar.
Hasilnya akan dimanfaatkan untuk berbagai kegiatan sosial kemasyarakatan.
Peserta bebas menggunakan berbagai cara untuk menangkap ikan yang ada di aliran sungai tersebut.
Namun, dilarang keras menebar racun atau menggunakan bom.
Pengambilan ikan secara tradisional.
Ini menggunakan namanya jaring, jala, ada yang pakai tombak.
Dan tidak dibenarkan menggunakan seperti racun ataupun setrum, itu tidak dibenarkan.
Kalau itu kedapatan oleh panitia, itu peserta akan didenda.
Selain menjaga tradisi dan kearifan lokal, keberadaan ikan larangan juga dimaksudkan untuk menjaga kelestarian lingkungan yang ada.
Masa penguncian ikan larangan disesuaikan dengan kesepakatan masyarakat setempat.
Ini sudah berapa lama, Pak, dibiarkan dikunci?
Itu sekitar 1 tahun.
Tujuannya dikunci bagaimana?
Supaya masyarakat itu jangan diambil.
Kalau ada yang ngambil itu, oh resikonya itu ada itu gendut perutnya tuh, gembung.
Setelah seharian dibuka, sungai dikunci kembali menjelang azan maghrib.
Panen akan kembali dilakukan sesuai dengan agenda berikutnya.
Jonedi Kambang, Pasaman Barat, Sumatera Barat.